Kehadiran Tol Cipali membuat pemudik tujuan Jawa Tengah yang melalui Pantura tidak lagi merasakan titik kemacetan.
Namun kondisi jalan yang mulus serta trek lurus kerap membuat pengemudi merasa bosan hingga mengantuk saat berkendara.
Konsentrasi serta patuh dengan rambu jalan tol bisa meminimalisir kecelakaan yang sering terjadi di Tol Cipali.
Koresponden CNN Indonesia, Femi Afriyadi memiliki laporannya.
Inilah jalur Tol Cikopo Palimanan atau yang dikenal dengan sebutan Tol Cipali.
Kehadiran Tol Cipali digadang-gadang mampu mengurangi kepadatan lalu lintas di pantai utara Pantura.
Sekaligus mengurangi kepadatan di jalur selatan saat musim mudik Lebaran.
Berkendara di jalur tol Cipali memiliki tantangan tersendiri.
Karakteristik jalan yang lurus dan monoton kerap kali membuat pengemudi lengah.
Mengantuk yang bisa berujung pada kecelakaan. Saat ini kita sudah berada di jalur tol Cipali atau Cikopo Palimanan. Nah, bicara soal jalur tol Cipali ini merupakan salah satu jalur.
Yang terbilang baru, tapi sudah difungsikan dengan maksimal sebagai salah satu jalur bagi pemudik yang akan melakukan perjalanan.
Ke daerah ataupun juga kawasan Jawa Tengah. Nah, ini dibangun pada tahun 2011 lalu dan panjangnya mencapai 117 km. Kalau dari Jakarta, jarak tempuh yang kita bisa lakukan untuk menuju ke Cirebon bisa berkurang kurang lebih 40.
km. Itu kenapa kemudian jalur ini digadang-gadang sebagai jalur utama pengganti jalur Pantura atau jalur nasional. Namun tipe jalur yang terbilang lurus ini sangat memungkinkan sekali bagi para pengemudi untuk memacu kendaraan mereka dengan kecepatan yang tinggi. Itu kemudian.

korespondensi nn indonesia femya friadi memiliki laporannya
Karena di tol dalam kotanya macet. Terus di Cipali yang rest area berapa itu jalannya agak bergelombang, jadi bahaya itu. Kurang rata gitu. Oke, ada antisipasi nggak kalau nanti lewat di jalur jalur tol seperti ini? Karena kan semuanya juga tidak semuanya rata, terus juga nanti ada kemungkinan akan lewatin jalur tol pada malam hari begitu ya? Oh iya, terutama di Cipali.